Instalasi rehabilitasi medik Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sardjito Yogyakarta.
Terpaksa membuat alat pelindung diri secara mandiri.
Ini dilakukan karena kebutuhan APD rumah sakit milik pemerintah ini.
Tidak mencukupi kebutuhan.
Rumah sakit ini setidaknya membutuhkan lebih dari 130 APD setiap harinya.
Namun, gugus tugas COVID-19 Daerah Istimewa Yogyakarta.
Baru menyalurkan bantuan 100 APD dalam sekali waktu saja.
Rumah Sakit Sarjito sepekan terakhir membuat 300 pelindung wajah.
Dan selanjutnya akan mulai membuat penutup badan.
Di sela-sela kesibukan kami melakukan pelayanan terhadap pasien.
Kami memikirkan teman-teman yang menjalani pelayanan.
Di Rumah Sakit Umum Pusat Sardjito ini yang membutuhkan APD.
Kami membuat APD untuk teman-teman di Rumah Sakit Umum Pusat.
Sarjito ini.
Ironisnya, pembuatan APD ini dilakukan saat gugus tugas COVID-19 DIY.
Sudah memiliki ribuan APD.
Dalam sepekan terakhir, gugus tugas DIY sudah memiliki 8.000 APD.
Yang sebagian besar berasal dari gugus tugas nasional.
Ditambah dengan pengadaan dengan menggunakan APBD Pemda DIY.
Pengiriman APD dari gugus tugas nasional terakhir pada Kamis pagi.
Sebanyak 1.500 APD.
APD ini didistribusikan.
Ke rumah sakit non rujukan dan Puskemas CDIY.
Terkait dengan pengiriman itu.
Maka kita kemudian mendistribusikan APD.
Ke kabupaten kota dan juga ke puskesmas.
Sesuai dengan arahan dari pusat.
Dan juga merespon kebutuhan yang berkembang di masyarakat.
Yaitu kebutuhan di tingkat puskesmas.
Sementara itu, Dinas Kesehatan DIY yang bertanggung jawab.
Untuk masalah kesehatan di gugus tugas DIY.
Mengaku sudah mendistribusikan APD lainnya ke rumah sakit rujukan.
Di masa tanggap darurat ini,
Distribusi lewat Dinas Kesehatan baru dilakukan.
Bila rumah sakit rujukan mengajukan permintaan APD ke Dinkes.
Dan sudah melalui proses verifikasi.
Tim Liputan, Daerah Istimewa Yogyakarta.